Pengumuman Ketua Tim Kampanye Nasional Jokowi Maruf akan dilakukan langsung Joko Widodo pekan depan.
Saat ini sejumlah nama masih dalam pertimbangan.
Wakil Sekjen PDI Perjuangan Ahmad Basarah menyebut nama seperti Erick Thohir dan Najwa Shihab berpeluang menduduki posisi ketua TKN.
Jadi hari ini ada apa namanya, ada hal yang feedback itu menyangkut pengumuman Ketua Tim Ses Nasional Pak Jokowi Kiai Ma'ruf Amin.
Nanti aja tunggu undangan lebih lanjut.
Beberapa nama yang masuk saya kira tidak jauh beredar dari yang beredar di media.
Ada Pak Erick Thohir, kemudian ada siapa lagi? Najwa Shihab dan beberapa nama yang lain.
Saya kira itu sudah sedang dipertimbangkan oleh Pak Jokowi sendiri.